Pemerintah Indonesia menandatangani kerangka kerjasama penyelenggaraan World Water Forum WWF ke-10 di Bali tahun 2000.
Kerangka kerjasama tersebut termasuk penyiapan kerangka panitia nasional atau NOC yang segera ditetapkan melalui keputusan Presiden. Hadir sebagai perwakilan pemerintah Republik Indonesia.
Dan Gubernur Bali, Iwayan Koster yang juga selaku ketua harian.
Sementara dari pihak World Water Council, hadir Presiden WWC Louis Fauchon.
World Water Forum ke-10 yang bakal dihelat pada tanggal 18 hingga 24 Mei 2024 di Bali.
Ditargetkan dihadiri 10.000 delegasi dan 100.000 peserta dari 172 negara.
Unsur pemerintah, parlemen, swasta, akademisi, dan masyarakat direncanakan.
dan dihadiri oleh pemerintah indonesia
Dan berpartisipasi dalam pertemuan tertinggi bidang sumber daya air dunia.
Menko Marves Luhut berharap pelaksanaan World Water Forum ke-10 pada 2024 mendatang.
Akan menjadi ajang positif untuk mencari solusi atas berbagai permasalahan di bidang air.
Serta menjadi ajang dialog pada berbagai segmen pengambil kebijakan, regional, tematik, dan bagi generasi muda.
Ditemui di sela-sela rangkaian kegiatan The 20th High Level Expert and Leaders Panel.
On Water and Disaster sebagai salah satu side event dari rangkaian acara pertemuan G20 di Hotel Conrad Nusa Dua, Bali.
Staf ahli bidang teknologi, industri, dan lingkungan Kementerian PUPR Endra Atmawijaya menjelaskan.
Sejak bulan April 2022, pihaknya telah melakukan persiapan untuk penyelenggaraan.
Dan mulai merumuskan tema yang sesuai dengan kepentingan Indonesia.
Saya kira pengaruh bagi banyak sektor sehingga ini harus menjadi top priority policy.
Dan saya kira Pak Presiden, saya yakin beliau akan menyampaikan pesan ini di dalam forum G20.
Kepada para country leaders dan juga institusi yang datang nanti pada saat G20.
Endra menambahkan, sebelum kunjungan ke Kamboja, Presiden Joko Widodo telah berjumpa Presiden World Water Council.
Dan meminta agar Joko Widodo menjadi penyampai pesan utama tentang pentingnya air.
Untuk dibahas di level tertinggi karena berdampak pada semua sektor kehidupan.